Andra, kamu ngapain malam-malam ke sini, Di? Kamu mau ngejebak aku ya? Ya karena kamu pasti akan nolak kalau aku ngajakin ketemuan.
Aku. Kamu nggak pernah mau tahu apa yang terjadi sama aku. Aku tuh begini. Ya karena kamu. Kamu itu ibu yang hebat dan patut dicintai. Maaf. Mungkin aku akan nunggu sampai waktunya tepat. Ya Tuhan, apa ini udah saatnya aku terus
Turun ke bawah.
Mama baru mau nganterin nih.
Mau ke mana sih?
Tapi sayang, kamu kan belum sembuh.
Cuman bakal tambah sakit.
Kebanyakan di rumah.
Lebih baik kamu mengisi.
Isi waktu kamu dengan kegiatan yang berguna.
Siapa di Anda supaya.
Anaknya itu lagi sakit disuruh cari kegiatan.
Bukan istirahat, Pa?
Loh, anaknya sendiri nggak mau tinggal di kamar kok.
Ngapain pada ributin aku?
Kayak ada yang peduli aja sama aku.
siapa juga yang pengen kakak sakit
enggak ada kok
Aku permisi.

Aku
Is it?
Mama udah tahu kok, sayang.
Kamu males kan duduk satu meja sama Mita?
Kalian ini kenapa sih?
Kok sesama keluarga dimusuhin?
Dengar ya, Milo.
Mama tidak pernah menganggap Mita itu bagian dari keluarga.
Dengar mama ngomel.
Jidat kamu kenapa?
Pas nabrak pilar.
Ya ampun, Di.
Ya gara-gara ditolak Wisnu.
Aku benar-benar ngerasa bodoh banget.
Di, cukup ya, Di. Kamu tuh
Kamu tuh gak boleh ngomong kayak gitu dong.
Apa pun yang kita ucap, justru itu yang bakal terjadi.
Jadi kamu tuh harus optimis dong.
Wisnu pasti udah gak mau lagi ketemu sama aku.
Udah benci banget.
Mungkin aku tuh nggak pantes ya.
Untuk ikut campur sama urusan kamu sama Wisnu.
Tapi kamu tuh sahabat aku.
Wisnu adik aku.
Ya mau gak mau aku juga pasti terlibat lah.
Ya, terus menurut kamu aku harus gimana lagi?
Nih ya, Di.
Kamu tuh harus berbuat sesuatu.
Supaya suatu saat nanti Wisnu bisa tahu siapa kamu.
Dan akhirnya dia tuh bisa milih kamu.
Berarti tujuan kita sama dong.
Untuk menyingkirkan Mita yang selalu jadi penghalang kita.
Kamu ada ide?
Oke, Di, sebenarnya sih sekarang aku ada beberapa bukti-bukti yang ya aku belum bisa ngasih tahu kamu dulu sih.
Tapi yang jelas, itu semua akan memisahkan Milo dan Mita.
Bagus, pikirin aja diri sendiri.
Ini kunci rumahku.
Kamu bisa datang kapan aja.
Gila, kamu tuh pinter banget ya.
Pasti akan seru.
Kalau kita jadi iparan.
Kalau aku nikah sama Wisnu?
Wisnu, adik tiri aku.
Dari istri kedua papa.
Ya iyalah setuju.
Setuju banget kali.
Kamu ngapain malam-malam ke sini, Di?
Kamu mau ngejebak aku ya?
Ya karena kamu pasti akan nolak.
Kalau aku ngajakin ketemuan.
Terus kayak gini cara kamu?
Aku butuh jawaban kamu.
Jawaban apa lagi sih?
Kenapa sih kamu nggak pernah mau mengerti perasaan aku?
Kamu nggak pernah mau tahu apa yang terjadi sama aku.
Aku tuh begini.
Jangan pernah nyalahin aku.
Untuk apa yang nggak pernah aku lakuin ya.
Nu, kenapa sih kita nggak bisa mulai lagi semuanya dari awal?
Terus kita lanjutin hubungan kita ke tahap berikutnya.
Dengan pertunangan misalnya.
Aku harus tahu.
Ke mana kamu akan bawa hubungan kita ini?
Hubungan kita nggak akan pernah dibawa ke mana-mana.
Dan kita udah pernah bahas ini kan?
Iya, tapi Nu.
Aku nggak mencintai kamu.
Aku mencintai wanita lain.
Dan dia itu Mita.
Bahkan aku juga udah ngelamar dia di depan keluarga kamu.
Tapi Mita tuh gak pernah cinta sama kamu, Nu.
Tapi bukan berarti dia nolak aku ya.
Dan selama itu juga aku nggak bisa jalan seenaknya sama orang lain.
Termasuk sama kamu.
Tolong buka sedikit aja celah di hati kamu ya.
Izinin aku buat masuk ke celah itu.
Kamu jangan buang waktu kamu untuk aku.
Karena aku sama sekali nggak pernah.

aku gak pernah mencintai kamu
Dan jangan pernah coba.
Kamu hubungi aku lagi.
Dan jangan pernah lagi kamu nyebak aku kayak gini.
Apa aku harus kasih tahu kamu?
Kalau aku adalah perempuan yang gak pernah bisa ditolak.